Samsung akhirnya meluncurkan ponsel pintar premiumnya Galaxy S9 dan S9 Plus pada akhir pekan kemarin.
Samsung mengklaim ponsel terbarunya ini dilengkapi dengan kamera yang lebih tajam.
Untuk meningkatkan fitur aplikasi media sosial dengan harapan dapat menarik konsumen muda.
Samsung meluncurkan ponsel pintar premiumnya Galaxy S9 dan S9 Plus pada Minggu 25 Februari.
Peluncuran ini berlangsung pada Mobile World Congress 2018 di Fira Barcelona Gran Via, Barcelona, Spanyol.
Samsung berharap produk terbarunya ini dapat mendongkrak pasar penjualan ponselnya yang tengah merosot.
Menurut Presiden Divisi Ponsel Pintar Samsung, Koh Dong Jin, Samsung Galaxy S9 dan S9 Plus.
Diperkuat kamera dengan ketajaman hingga 12 megapiksel.
Dengan kamera yang tajam untuk mengoptimalkan fitur di media sosial.
Samsung berharap dapat menarik konsumen dari kalangan muda.
Essentially, the S9 isn't massively
Different cosmetically to the S8 to an uneducated consumer. They'll look at it and think it looks similar.
So Samsung really needed to land some key features like the camera, like the sound, like the
Emojis and all those things to make people realize that it is a step up from the last model.
Terlepas dari kritikan itu, Samsung yakin Galaxy S9 dan S9 Plus ini akan mampu menarik perhatian konsumen.
Terutama yang menyukai fotografi.